Setelah menjalani masa tahanan selama satu tahun.
Mantan Ketua Umum P3 Romahur Muzi resmi bebas dari rumah tahanan KPK Jakarta Selatan pada Rabu malam.
Romi dinyatakan bebas setelah permintaan bandingnya dikabulkan oleh Majelis Hakim Pengadilan Tinggi DKI Jakarta pada 20 April lalu.
Sekitar pukul 21.45 waktu Indonesia Barat, Romi keluar dari rutan KPK dan disambut oleh kuasa hukumnya Maqdir Ismail.
Romi resmi menghirup udara bebas setelah menjalani hukuman selama 1 tahun.
Karena kasus suap jual beli jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Meski mengaku tidak puas atas keputusan pengadilan, ia mengaku bersyukur atas pembebasannya.
Ia pun menyebut belum mau memikirkan kelanjutan perkara hukum kasusnya dan hanya ingin berkumpul bersama keluarga.
Selama berada di tahanan, Romi menyoroti makanan yang dinilai kurang bergizi bagi tahanan.
Sehingga ia juga harus menjalani perawatan selama 44 hari di rumah sakit.
Peruntukan bagi tahanan di sini untuk makan itu sangat rendah ya untuk ukuran DKI Jakarta.
Saya tidak tahu persis berapa, tetapi kisarannya antara 32.000 sampai dengan 42.000 untuk 3 kali makan.
Jadi memang secara gizi tidak cukup.
Kami hanya diberikan kunjungan keluarga sebelum terjadinya COVID 2 kali sepekan.
Dan setelah terjadinya COVID, hanya box yang dikirim oleh keluarga yang mengunjungi kami.
Sama dengan putusan Pengadilan Tinggi Jakarta.
Namun KPK berharap kasasi yang mereka ajukan dapat dikabulkan.
KPK tentu berharap Mahkamah Agung dapat mengabulkan permohonan upaya hukum kasasi.
Dari jaksa penuntut umum KPK tersebut.
Karena tentu ada rasa keadilan publik yang harus dipertimbangkan.
Terutama kita tahu bahwa tindak pidana korupsi merupakan kejahatan yang luar biasa.